Upaya Mohamed Ahbulisi menelepon keluarganya di Gaza, Palestina gagal dilakukan.
Hal ini terjadi akibat Israel memblokade sejumlah akses esensial ke Gaza.
Seperti listrik, internet, dan air bersih.
Terakhir kali, Muhammad menghubungi keluarga 3 hari lalu.
Ia mengaku tak bisa berbuat banyak karena sedang mengambil studi.
Pasca Sarjana bidang bioteknologi di Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta. We know the news from the media. So we check about
When we want to check about our family, about our friends, we just need to catch up on the media.
Because we see in the media they destroyed this target.
jika tidak diberikan akses esensial ke gaza
And now the hospitals are running out of power. And if
This continued without allowing aids to enter Gaza, you know what's going to happen. Thousands of people will die.
Rakyat Palestina terpaksa terbiasa dengan kondisi perang selama bertahun-tahun.
Terutama sejak proklamasi Israel pada 19.
Yang menyulut konflik-konflik sesudahnya, termasuk pendudukan Palestina.
Namun, hingga Mohamed berusia 23 tahun,
Perang kali ini adalah yang terburuk.
Bombing we never saw before.
I mean, you are talking about people who witnessed many wars in their lives. But this time.
It is different.
It is more cruel.
Many innocent people are dying, and
Before that, you might know like some safe spots to move. Like you.
Can move to some other, like West, whenever.

Safe, but now it is everywhere.
Is everywhere. So no.

Menurut Muhammad, warga Palestina menyebut
Mati seakan menunggu giliran saja.
Apalagi mayoritas orang Palestina dipastikan pernah mengalami kehilangan.
Mulai harta benda hingga orang-orang yang dicintainya.
Kepada pemerintah Indonesia.
Muhammad berharap terus memberi dukungan kepada Palestina.
Dan membantu melakukan diplomasi internasional mendukung Palestina.
If I want to send a message.
It won't be like the normal one, like.
Support us or send aids, or it is not. It's.
Not like that. We
kami telah menghadapi banyak perang
Every time.
anda mengirim aids
Send aids, it's okay.
Solution. We need the main solution.
Give us our land, give us our country. We deserve.
To have our own country. We deserve to end.
In this miserable situation. Tim.
Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.